Dan kita konfirmasi soal kasus perundungan dan pencabulan yang terjadi di Lembaga Komisi Penyiaran Indonesia terhubung lewat sambungan Zoom dengan Komisioner KPI Pusat Nuning Rodia dari luar studio.
Selamat sore, Mbak Nuning.
Selamat sore, Ferdi. Apa kabar?
Baik, sehat Mbak ya?
Alhamdulillah, terima kasih sudah bergabung dengan kita.
Langsung saja Mbak Nuning, saya ingin konfirmasi beberapa hal.
Sorotan publik tertuju pada perundungan dan pencabulan ini dialami bertahun-tahun begitu ya di KPI Pusat dan sudah dilaporkan juga.
Tapi kemudian diabaikan karena dianggap sebagai urusan internal instansi.
Dan akhirnya bersuara begitu ya, dan ini terungkap ke publik.
Jadi kami di Komisi Penyiaran Indonesia Pusat tentu adanya dugaan perundungan dan kekerasan.
Kekerasan seksual di kantor KBI Pusat ini sangat kami sesalkan.
Kalau memang itu benar dan terbukti terjadi, tentunya kami akan mengambil langkah dan sikap yang tegas terhadap seluruh terduga pelaku kekerasan seksual.
Bagi kami di Komisi Penyiaran Indonesia, zero tolerance untuk kasus kekerasan seksual dan perundungan.
Ini komitmen kami sudah manifest di setiap kebijakan yang dibikin oleh KBI.
Bahkan kami membuat regulasi penyiaran, dilarang adanya menayangkan muatan kekerasan seksual, terus kemudian adanya bullying, perundungan, dan lain sebagainya.
Maka bagi kami ketika itu terjadi di Komisi Penyiaran Indonesia dan kepada salah satu pegawai kami, kami tentu akan mengambil tindakan tegas.
Ada pun langkah-langkah yang sudah diambil oleh Komisi Penyiaran Indonesia.
Yang pertama, Komisi Penyiaran Indonesia.
Hari ini, saat ini juga sedang melakukan proses klarifikasi terhadap 8 orang yang namanya dicantumkan di surat terbuka yang ditulis oleh saudara MSA.
Yang selanjutnya juga kami mendukung sepenuhnya proses yang kemudian sekarang sedang berlangsung di aparat penegak hukum.
Berdasarkan yang semalam sudah dilaporkan oleh MSA dan didampingi oleh.
Kemudian diproses sebagaimana mestinya.
Namun di sisi lain KPI juga tidak kemudian hanya berhenti pada pendampingan hukumnya saja.
Tapi juga kemudian mengupayakan untuk pendampingan psikologi dari terduga korban.
Oke, cukup lama begitu ya.
6 tahun berselang begitu perundungan dan pencabulan ini terjadi.
Tidak ada laporan atau Anda tidak pernah mendengar?
Situasi ini berlangsung begitu lama di sana.
Atau apa kemudian sistem yang berlaku kalau kemudian ada pelaporan soal perundungan dan pembulian di sana itu?
Atau bagaimana menjawab ini?
Tentu kita intropeksi dan juga melakukan telaah atas kondisi dan suasana kerja di Komisi Penyiaran Indonesia.
Perlu saya sampaikan di gedung lama di gedung Bapeten.
Adalah kejadian di tahun 2015 menurut yang disampaikan oleh MSA.
Nah, perlu saya sampaikan bahwa kondisi ruang kerja itu di sana sangat terbuka.
Kantor Komisi Penyiaran Indonesia hanya ada di satu lantai tersebut.
Dengan kita bisa saling memantau, saling melihat antar pegawai yang satu dengan pegawai yang lain.
Pun khusus di ruang monitoring di tempat kerja saudara MSA itu juga ruangnya terbuka.
Ada ruang kaca begitu yang kemudian di depannya juga ada pimpinan dari Komisi Penyiaran Indonesia.
Ruangan pimpinan Komisi Penyiaran Indonesia.
Nah, tentu kami kemudian juga tidak mengabaikan.
Apabila ada kejadian seperti itu, maka tentu harus ada banyak evaluasi.
Evaluasi yang pertama berkaitan dengan bagaimana manajemen penanganan pegawai.
Yang ada di Komisi Penyiaran Indonesia.
Apakah sudah disiapkan ruang-ruang untuk memberi fasilitas konseling?
Terhadap seluruh pegawai apabila mendapatkan tekanan tekanan pekerjaan.
Baik itu tekanan dari rekan kerja maupun dari kalau kita bicara penugasan dari pimpinan dan lain sebagainya.
Jangan sampai beban yang kemudian ditanggung itu kemudian berakibat atau berdampak secara psikologis terhadap pegawai kita.
Dan juga memberikan ruang konseling apabila ada problem-problem yang kemudian menimpa pegawai yang ada di KPI.
Tindak tegas untuk terduga pelaku ini apa? Pemecatan atau bagaimana?
Tentu ada mekanisme di aturan kepegawaian kami karena mereka semuanya diatur di aturan tentang PPNPN.
Pegawai pemerintah non pegawai negeri kan.
Kita akan melihat dan kita akan kemudian memastikan jenis pelanggaran yang kemudian dilanggar oleh para pihak gitu.
Nah, tentunya nanti langkah berikutnya.
Berupa sanksi itu sangat menyesuaikan dengan aturan yang ada.
Namun kalau kemudian ini terbukti sebagai pelaku kekerasan seksual dan perundungan terhadap MSA.
Maka KPI kemudian dengan sikap tegas tentunya akan memberikan sanksi kepada yang bersangkutan.
Sanksinya bisa kemudian dihentikan dari Komisi Penyiaran Indonesia.
Oke, sejauh ini baru 8 ya, Bu Duning ya, yang dilaporkan.
Kita klarifikasi hari ini 7.
Satu orang masih ada kendala transportasi, belum bisa sampai di kantor Komisi Penyiaran Indonesia.
Hingga nanti tentunya tidak hanya 8.
Karena kami dalam proses klarifikasi juga harus kemudian mengkonfirmasi kepada beberapa individu yang sudah tidak lagi bekerja di Komisi Penyiaran Indonesia.
Yang masuk dalam aduan ini, orang orang ini sudah bekerja berapa lama dan mereka bekerja di bagian apa sih di KPI?
Saya kira ada yang mulai 2000.
dua ribu dua belas ada yang mulai dua ribu sepuluh
Tadi klarifikasi yang kita lakukan.
Dan memang dari yang sudah kita klarifikasi.
Masa waktu atau masa bekerjanya memang jauh lebih panjang daripada MSA.
Lebih duluan di KPI daripada MSA.
Itu yang kemudian kita temukan di sana.
Oke, ini yang kemudian jadi konsen publik bahwa lembaga yang seharusnya menjadi job description-nya adalah.
Soal perundungan, pembulian, dan juga pelecehan seksual ini justru ditimpa oleh persoalan seperti ini.
Ini yang mungkin kemudian harus dijawab dan publik harus mengetahui bagaimana akhir dari kasus ini.
Dan apakah kemudian dugaan dugaan terhadap terduga ini bisa dibuktikan nanti di depan hukum.
Terima kasih Bu Nuning sudah bergabung dengan kita sore ini.
Baik, terima kasih.